Pasangan suami istri Syamsuar Syam dan Miss Liza.
Mendaftarkan diri ke KPU Padang kemarin.
Sebagai bakal calon wali kota dan wakil wali kota Padang.
Pasangan ini mendaftar melalui jalur independen.
Pasangan suami istri Syamsuar Syam Miss Liza.
Akan mewarnai Pilkada Kota Padang pada tahun 2018 ini.
Syamsuar Syam adalah seorang purnawirawan TNI.
Dengan pangkat terakhir Letnan Kolonel.
Tamatan Akabri tahun 1976 ini.
Sengaja memilih istrinya, Miss Liza, sebagai wakilnya.
Berbagai dukungan dari rekan dan keluarga pun menjadi penyemangat untuk maju.
Tahun hidup bersama sebagai suami istri.
Membuat pasangan ini yakin dan percaya mereka mampu memimpin Kota Padang.
Saya pilih istri dengan banyak pertimbangan.
Pertimbangan di antaranya secara manajerial.
Atau secara komunikasi koordinasi antara wali kota dengan wakil.
Cair kepentingan pribadinya.
Pasangan lainnya yang akan ikut bersaing adalah Mahyeldi Ansyarullah Henry Sapta.
Di mana Mahyeldi Ansyarullah sebelumnya menjabat sebagai wali kota Padang.
Sementara Wakil Wali Kota Padang M. Zalmi dengan pasangannya Desri Ayunda.
Juga turut meramaikan persaingan.
Niko Yohandi, Padang.